Meski belum memasuki jam kerja, Menteri Sosial Tri Risma hari ini.
Jumat pagi meninjau langsung Balai Rehabilitasi Ex Gelandangan dan Pengemis Pangudi Luhur, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Dalam kesempatan itu, ia berdialog dengan beberapa penghuni balai.
Seperti tunawisma asal Surabaya dan tunawisma yang menjadi viral beberapa hari lalu karena dianggap direkayasa.
Sementara itu menanggapi soal tunawisma yang dibawa olehnya dan kini menjadi polemik.
Mantan wali kota Surabaya ini menyebut apa yang dilakukan bukan rekayasa.
Melainkan atas dasar pekerjaan dan kemanusiaan.
Saya gimana bisa nyeting itu. Saya tuh enggak kenal, saya mau ke Jakarta tuh enggak tahu mau ke mana.
Maksudnya saya nggak hafal jalannya. Ya gimana saya mau nyeting gitu ya.
Dan saya setiap hari selalu berpindah itu sejak saya lakukan sejak saya PNS.
Jadi bukan jadi menteri sosial pun saya.
Saya selalu perhatikan orang-orang seperti itu.
Kastubi yang berusia 69 tahun asal Jawa Barat mengaku terpaksa menjadi tunawisma di ibu kota karena tidak mempunyai kerabat di Jakarta.
Meski begitu, ia menyebut tidak menyesal hidup di jalan, bahkan merasa bebas.
Ketemu Bu Risma, saya, terus Bu Risma telepon ada motor, coba.
Bapak ikut ke rumah saya.
Rupanya ini rumah burus.
Saya ke sini dah.
Pak, kemarin itu kan juga sempat settingan nih, Pak.
Nah, itu sebenarnya nggak benar ya, Pak.
Kalau Bapak pernah ketemu sama Bu Risma atau gimana gitu?
Enggak ya Pak ya?
Baru kali itu memang ya?
Baru sekali udah ketemu.
Kastubi mengatakan untuk bertahan hidup terpaksa menjadi pemulung.
Sementara itu, sejak berada di Balai Rehabilitasi Pangudi Luhur, sejumlah tunawisma ini diberi fasilitas yang layak.
Seperti tempat tinggal sementara dan makanan.
Para tunawisma tersebut direncanakan diberi pelatihan kerja sesuai dengan kemampuan masing-masing.
Erik Kustara, Bekasi, Jawa Barat.